Cepat sampai di kampung halaman. Tapi tentunya ada beberapa titik exit atau titik keluar yang
Harus betul-betul diantisipasi oleh pemerintah dan juga pemudik.

Dari tol Trans Jawa. Panjangnya ya, Dari Merak sampai dengan ke Surabaya. Panjangnya 1577. Dari Merak sampai dengan Surabaya ya. Ada 457 gerbang tol. Oke, Pak Budi, perkiraan peningkatan itu

kabupaten banyumas kabupaten cilacap atau juga sebagian ke majenang

Sudah membuat namanya bus tol Trans Jawa, ada sekitar 36 bus, itu sudah kita resmikan dan mereka.
Dari tol ke tol, tidak keluar. Oke. Tidak keluar. Tapi yang reguler biasa, ada juga sebagian udah masuk jalan tol, sebagian nanti keluar juga.
bahkan kembalinya pun biasanya kalau kembali dulu tahun dua ribu delapan belas itu kan terjadi kemacetan
Macet ini dari wilayah barat sampai ke timur. Pak Budi bisa dijelaskan ini mana saja nih? Untuk yang exit tol yang memang potensi, kalau saya bilang bukan macet ya, tapi ada terjadi penumpukan.

itu keluarnya semuanya kebanyakan lewat itu
Kemudian ada juga ke Cilacap, kemudian ada juga Kabupaten Banyumas, paling milihnya di sekitar.
Ada Adiwerna. Ada juga Brebes Barat, Brebes Timur bisa keluar ke situ atau di.
Kemarin saya sudah berbagi dan saya sudah menyampaikan juga dalam beberapa kesempatan. Kalau untuk pintu tol.
Pejagan itu kita harapkan adalah masyarakat yang akan keluar ke arah Kabupaten Banyumas, Kabupaten Cilacap, atau juga sebagian ke Majenang. Tapi
Itu ada rambu-rambunya gitu Pak nanti. Sudah kita tambah-tambah. Arah-arah mana gitu. Bahkan kembalinya pun, biasanya kalau kembali dulu tahun 2018 itu kan terjadi kemacetan antara Ajibarang sampai dengan Bumi.

Kali kangkung saya sepakat.
Di Kalikangkung juga nanti rawan karena memang di Semarang pusatnya.
Adalah memang di Kalikangkung ini paling banyak. Sini ya, C ya. Ya, di Kalikangkung ini sama juga.
Dan yang kita antisipasi kembali.
Memang sih tidak begitu banyak.
Tapi perkiraan juga mungkin akan menjadi ada hambatan.
Karena memang jalan tol ini kan ada 3 atau 4 lajur.
Begitu keluar ke exit tol di jalan nasional.
Atau jalan kabupaten, jalan provinsi.
Menjadi satu lajur.
ini adalah yang di tinggir
Yang di Tinggir Solo Tigo nih di sini.
Tapi kemarin saya sudah ketemu dengan Kasat Lantas.
Saya ketemu juga dengan Kadishub di Solo Tigo.
Kita harapkan ada penanganan khusus di sini.
dan kita bisa mencari penanganan khusus disini
Itu bagaimana, Pak?
Karena begini, kalau misalnya melihat yang di Jakarta ya.
Dan mungkin sebagian besar orang orang yang mudik juga dari ibu kota kan.
Jadi misalnya dari tiga jalur tuh pada melambung, melambung, melambung.
Numpuk di sebelah kanan.
Ini memang saya selalu menyampaikan.
Harusnya masyarakat yang dari wilayah Jakarta.
Akan ke kota tujuan.
Sekarang sudah cukup banyak exit tol.
Seperti saya katakan tadi.
Yang di Pejagan.
Sebelum Pejagan itu ada exit tol namanya adalah Ciledug.
kalau keluar ke jawa tengah
Kalau keluar di Ciledug.
Kalau orang ke Pejagan nanti juga akan ketemu ke jalur yang arah Bumiayu.
Jadi kalau Ciledug juga ketemu juga jalan itu.
Jadi artinya sebelum ke Pejagan.
Kita harus bisa keluar juga di Ciledug.
Akan sama juga seperti itu.
Hal hal itu sudah disosialisasikan belum sih, Pak Budi?
Sudah, kita juga ada peta yang nanti akan kita sebarkan.
Dibagikan kepada masyarakat.
Di media sosial juga ada juga.
Jadi makanya saya selalu mengatakan.
Kalau mau berangkat itu jangan langsung berangkat begitu saja.
Saya mau keluar di mana?
Kan kita juga sudah banyak media sosial yang bisa kita akses.
Memberikan banyak informasi.
Sama yang di Solo Tigo ini Tingkir.
Sebelum Tingkir itu ada exit tol juga.
Setelah Tingkir juga ada exit tol juga.
Dan kemudian begitu keluar.
Itu juga bisa keluar ke Boyolali juga.
Jadi artinya di sini saya harapkan.
Mungkin masyarakat tidak hanya.
Sesuai dengan pendapatnya.
Sesuai dengan pandangannya harus di sini gitu.
Kemudian kalau ke depan lagi takut, padahal tidak gitu.
Mungkin karena terkait dengan ini ya.
mungkin karena terkait dengan ini ya
Jadi keluarnya di sini semua.
Mungkin begitu ya.
Bagaimana dengan ini Pak di wilayah Jawa Timur?
Berikutnya yang Jawa Timur.
Yang Jawa Timur memang kalau dari wilayah.
Terakhir di sini perbatasan.
Ini perbatasan di Sragen.
Sragen ini sampai dengan ke Surabaya.
Sampai dengan ke Surabaya.
Saya nggak begitu khawatir.
Jalan tolnya sudah cukup bagus.
Hanya kekhawatiran saya di sini.
hanya kekhawatiran saya disini
Perkiraan saya masih banyak masyarakat yang mungkin belum pernah berpengalaman jalan di jalan tol.
Atau kemudian kendaraannya kan bermacam-macam kita nih.
Ada yang cc yang besar dan sebagainya.
Khawatir kita adalah begitu melihat jalan tol demikian mulus panjang.
Kemudian lurus, kemudian jalan juga bagus.
Memacu kecepatan tinggi.
Tapi kalau mobil city car yang cc nya 1000 atau 1200.
Dengan kecepatan tinggi pada jalan tol kan cukup bahaya.
nah ini yang disini yang harus kita waspadin adalah
Menyangkut masalah keselamatan atau kecelakaan.
Kenapa hanya di segmen ini saja?
Kenapa? Apa perbedaannya dengan yang lain-lain?
Kalau saya bilang sebetulnya kalau menyangkut masalah aspek keselamatan.
Saya selalu mengatakan.
Orang dari Jakarta.
Sampai dengan ke wilayah Tegal.
Tegal mana Tegal?
Iya, dari sini, Pak.
Ini perjalanan sudah bisa mencapai sekitar 4 atau 5 jam.
Saat kondisi fisik dari sini ke sini.
Belum nanti dengan kemacetan.
Belum dengan kemacetan yang ada.
Jam ya. 4-5.
Ini udah pada posisi lelah capek kita.
Jadi harus istirahat.
Cepat sampai. Pengen cepat sampai.
Nggak merasa capek dia, jalan terus.
Apalagi dengan jalan seperti itu kan pasti akan memacu kendaraan dengan kecepatan tinggi.
Itu yang bahaya.
Nah, di sini juga saya katakan.
Puncak kelelahan masyarakat sebetulnya secara fisik.
Sampai dengan wilayah timur ini.
Sepanjang ini.
Makanya kan sering kecelakaan.
Dan kemudian kecelakaannya pasti juga berakibat yang fatal.
Karena kecepatan tinggi pada lokasi jalan-jalan ini.
Nah, kemudian yang sama juga yang saya katakan tadi.
Dari mulai perbatasan Sragen sampai dengan ke Surabaya.
Ini juga sangat rawan kecelakaan.
Tapi bagi para pemudik yang berangkat dari wilayah-wilayah atau bangkitan di sekitar Jabodetabek.
Ini yang rawan.
Exit tol yang di Singosari.
Singosari ini adalah exit tol terakhir yang jalan tol yang sudah dibangun yang sekarang ini.
Yang kemarin baru disampaikan oleh Pak Jokowi.
Nah, kemarin setelah saya melihat.
Itu kan ada pembangunan underpass di situ.
Sekarang sudah jadi karena kemarin masih difungsikan satu lajur saja, sekarang sudah.
Tapi begitu kita keluar dari exit tol di sini.
Itu langsung ketemu dengan jalan negara.
Jalan negara ini adalah jalan yang memang menurut saya sangat padat.
Dari arah Surabaya ke arah Malang Kota.
Kemudian berikutnya lurus juga kita akan ketemu dengan batu.
Batu kita tahu sendiri di mana, Batu di mungkin sini ya.
Itu kan juga tempat wisata.
Iya, jadi juga ramai.
Ke arah Batu padat, ke arah Malang juga padat.
Nah, ini yang kita antisipasi di sini adalah nanti mungkin antrian cukup panjang.
antrian untuk masuk
Tapi kemarin saya sudah dapat, sudah komunikasi dengan Katlantas di Kabupaten Malang.
Dengan Kadishub juga.
Ada beberapa exit tol yang keluar sebelum Singosari ini.
Oh, ada bisa lagi, dipecah lagi berarti.
Dipecah lagi. Jadi sebelum exit tol ini Singosari.
Kita bisa keluar di satu exit tol yang memang jalannya masih fungsional tapi kecil.
Atau kemudian kita keluar di exit tol yang ke arah Pasuruan.
Tapi nanti ketemu juga jalan ini.
Jadi nanti akan dimainkan oleh para petugas di sana, terutama oleh kepolisian.
kalau exit tol di singosari ini sudah cukup panjang ya
Sari ini sudah cukup padat, antrian panjang.
Nanti akan di stop di sekitar exit tol sebelumnya untuk bisa keluar.
Dan Pak Budi, itu semua nanti ada petanya ya?
ada kita akan tekanannya pada petanya
Dibagikan, dipastikan semua mereka yang mudik melalui jalur tol Trans Jawa ini mengetahui itu.
Kita lihat sekarang ini kemudian kami melihat memecah satu sesi yaitu segmen Palimanan dan Kalikangkung ya.
Karena itu terkait dengan kebijakan yang kemudian diberlakukan soal sistem.
One arus dan satu arah di Tol Trans Jawa.
Ini bisa dijelaskan Pak Budi bagaimana?
Jadi dimulai dari.
One way ya. Ya.
One way lawan arus mulai dari kilometer 29 sampai kilometer 61.
Jadi saya katakan bukan sistem lawan arus tapi adalah satu arah.
Satu arah ya?
Satu arah dari gerbang tol, bukan Cikarang Utama, tadinya Cikarang Utama.
Tapi begitu pintu tol exit tol Cikarang Utama sudah dibongkar.
Ini dipindahkan ke Cikampek Utama.
Nanti dari Jakarta sampai ke sini, ini akan diberlakukan kontraflow.
Ada beberapa tempat kontraflow karena ada yang lajur, jumlah lajurnya.
Yang dari Jakarta, tapi sebagian ada yang tiga.
Nah, kalau kemudian ketemu yang lajur 3 dari arah jalur A ini, nanti akan dibuka kontraflow yang di jalur B.
Oleh kepolisian. Tapi situasional sifatnya.
Tapi nanti dari Jakarta sampai dengan.
Apa pertimbangannya kemudian?
Pertimbangannya karena memang kita dari empat lajur kan cukup besar.
Begitu ketemu tiga lajur kan ada bottleneck.
Pasti nanti akan terjadi sumbatan.
Nah, makanya akan dibuka satu lajur lagi tapi yang lawan arus tadi, kontraflow mungkin di sebelah sini.
Ngambil jalurnya yang dari arah timur.
Nah, kemudian untuk yang satu arah dimulai dari KM.
KM 70 dari lajur A maupun lajur B nanti akan bisa dipakai semuanya ke sini.
Tapi untuk khusus bus, ini bus, kemudian truk, tetap bertahan di lajur A.
Oh, tetap di lajur itu ya?
Yang kendaraan kecil, mobil-mobil pribadi, passenger car bisa ngambil jalur B untuk ke arah Brebes Barat.
Nah, di Brebes Barat ini nanti di sekitar sini, akhir daripada kontraflow.
Di sini udah dikasih beberapa RPPJ, rambu peringatan sebagainya.
Mobil yang di jalur B akan kembali ke jalur A.
Pada saat penggabungan itu.
Ya, penggabungan. Nanti kemudian kembali ke jalur sini.
Nah, yang dari arah Semarang nanti dari Semarang ini akan dialihkan ke Brebes Barat.
Brebes Barat keluar, nanti kemudian ke jalan nasional.
Jadi tidak bentrok ya?
tidak ada bentrok ya
karena ini ada terowongan kalau gak salah ya
Atau kemudian kemarin dari Kapolres Brebes menyampaikan.
Kalau di sini mungkin terlampau padat, kemudian sebagian akan dikeluarkan juga ke Brebes Timur.
Pak Budi, apakah tanggal-tanggal pemberlakuan ini 30 Maret sampai 2 Juni ini adalah puncaknya 30 Mei?
Mulai besok. Ya.
Udah semangat mudik mungkin teman kami grafis yang bikin ya.
Jadi tadi saya udah telepon-teleponan dengan Pak Kakor Lantas.
Mulai pemberlakuan one way itu besok.
Tapi waktunya memang bersamaan dengan rencana kita besok ada satu akan mulai pemberlakuan one way.
Yang berikutnya juga ada pemasangan stiker untuk kendaraan kendaraan truk yang memang dilarang saat ada arus mudik.
Yaitu tanggal 30, tanggal 30, tanggal 31, tanggal 1 dengan tanggal 2. H-7 ya berarti. Ya, mulai dari berapa?
Kendaraan truk yang sumbu tiga ke atas.
Terkecuali untuk truk yang mengangkut BBM boleh.
Mengangkut sembako masih boleh.
Mengangkut uang juga masih boleh kan, suka ada tuh.
Atau kemudian mengangkut air kemasan itu masih boleh.
Jadi mulai tanggal 30.
Bukan Maret ya? Iya.
Tanggal 30 Mei besok truk sudah tidak boleh menggunakan jalan tol Jakarta Cikampek, kemudian Cikampek sampai dengan Palimanan, Cikampek sampai dengan Bandung.
Sudah nggak boleh lagi yang sumbu tiga ke atas.
Dan kemudian besok rencana kita akan mulai pemberlakuan.
One way mungkin sekitar jam 10-an.
Jam 10 pagi. Karena memang diprediksi pergerakan mulai terlihat?
Rata dari hasil Setelah dari hasil penelitian kita, rata-rata dari masyarakat Jabodetabek itu akan melaksanakan mudik itu sekitar jam berapa? sahur atau bagaimana sih biasanya?
Antara jam 6, 7, 8, 9 pagi.
Oh, pagi ya.
Mungkin pertimbangannya pagi keluar dari Jakarta.
Kalau kebanyakan kan masyarakat.
Pulangnya itu kan yang dari.
jabodetabek itu kan ke jawa tengah
pertimbangannya mungkin sampai jawa tengah
Kalau jalan lancar, apalagi nanti ada one way.
mungkin sampai jawa tengah sekitar jam tiga
Jam 5, 6 sore. Atau pengen buka puasa di kampung gitu ya.
Kita akan melanjutkan perbincangan.
Nanti bersama dengan.
Pihak dari DPR dan juga.
Terkait kesiapan dan juga tentunya.
Apa yang harus disiapkan pemudik?
Jadi tentunya tidak bisa kemudian pemerintah.
Menjadi satu-satunya pihak yang menjaga.
Untuk memastikan tidak ada kecelakaan.
Tapi di sini ada unsur pemudiknya juga.
Setelah jeda kita bahas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Iya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dalam mudik tentu saja.
Tidak hanya kemudian pemerintah.
Semua yang bersiap, tapi juga pemudik ya.
Pak Darmaningtyas.
Terkait dengan mindset itu.
Mindset tadi Pak Budi sudah mengatakan.
Ini semua pengen nyobain tol Trans Jawa.
Magnetnya memang ke sana.
Kita tahu beberapa waktu lalu sudah ada kecelakaan.
Pak Budi mungkin mengetahui baru-baru ini ada kecelakaan lagi.
Dan bagaimana soal mindset ini?
Pak Darmaningtyas sebenarnya?
Apa yang mereka benar benar harus siapkan?
Pertama memang susah ya mengubah mindset.
Contohnya tadi sudah dijelaskan.
Yang jalur selatan itu bagus.
Sudah sejak 2 tahun lalu lah sebetulnya dipromosikan.
Tetapi memang dari testimoni beberapa kawan yang lewat sana, Pak.
Itu memang sepi.
Jadi kalau berhenti malah merasa was-was.
Pedalaman, Pak ya?
Relatif kalau di Jawa itu kan aman.
Dan kalau malam apalagi agak gelap.
Jadi memang ini masalah.
Dan kenapa mindset orang tertuju kepada tol?
Waktunya itu terukur.
Sehingga orang itu pengen cepat-cepat.
Nah, ini saya kira yang memang agak susah.
Sehingga mereka lebih baik membayar.
Berlama lama di jalan yang mungkin tidak pasti.
Katakanlah misalnya lewat.
Jalur yang reguler.
Itu mungkin lebih murah.
Tetapi mungkin mereka.
Tidak punya kepastian.
Kalau lewat tol ini kan relatif pasti.
Nah, ini saya kira yang agak susah diubah dari masyarakat.
Apalagi promosi kan menjanjikan.
Jakarta, Surabaya mungkin 10 jam.
Kalau 10 jam kan itu sama dengan kereta api. Gitu.
Jakarta, Jogja 7 jam.
Jakarta Semarang 6 jam.
Ini mirip dengan kereta api.
Dengan ongkos yang relatif.
Jauh lebih murah.
Secara kumulatif ya.
Jauh lebih murah dibandingkan naik kereta api.
itu yang saya ingin mencari untuk saya
Itu yang menjadi problem kita.
Sehingga saya kira yang perlu.
Menciptakan suasana yang baik.
Terutama di jalan arterinya.
Dugaan saya kan kalau saya agak beda.
Dugaan saya puncak mudik itu.
Nanti akan terjadi Sabtu.
Sabtu itu kan ASN.
Itu mereka akan.
Ketika upacara itu sudah membawa keluarganya.
Jadi ini yang mungkin Pak Dirjen harus nyiapin.
Datang ke kantor kantor.
Mengikuti upacara langsung pulang.
Nah, ini jadi.
Akan terjadi ledakan.
Pak Bambang, apa kemudian yang harus betul-betul
Diantisipasi untuk mereka yang
Transjawa ini?
Itu harus ekstra keras.
Bekerja sama dengan seluruh.
Aparat atau penyelenggara daripada.
Yang berhubungan dengan keselamatan.
Dan keamanan di jalan tol.
Karena sampai dengan.
Sekarang ini memang.
Masih kurang area area.
Area tempat untuk.
Beristirahat atau apa?
Yang di situ tempat untuk helikopter.
Tempat untuk ini yang disediakan.
Untuk keadaan darurat misalnya.
Misalnya keadaan darurat dan sebagainya.
Harus cepat antisipasi ini karena.
Tentu ini akan terjadi lonjakan yang cukup.
Yang kedua tentu.
Penyelenggara jalan tol.
Itu harus ekstra keras.
Meseleksi dalam arti.
Membatasi jumlah pengguna jalan tol.
Apa ini terjadi.
Kalau itu tidak dibatasi.
Maka tentu ini akan menjadi bumerang.
Nantinya pada saat mereka keluar dari jalur tol itu sendiri.
Mereka akan kesulitan, tentu akan terjadi kemacetan dan sebagainya.
dan pembantu itu akan bisa dihubungi dengan jalan tol
Biasanya pembatasan itu dimungkinkan dari.

Kendaraan. Iya, pembatasan masuk. Oke.
Itu kan menyangkut kenyamanan di jalan tol.
Ada Undang-Undang Konsumen nomor 8.
Dari pengendara itu menuntut.
Kalau misalnya sampai terjadi traffic jam di jalan tol.
Itu bisa dituntut tuh kenyamanan.
Nggak ada, mana?
Tidak bebas hambatan gitu ya ternyata. Nilai benefitnya terhadap si pengguna jalan tol itu sendiri.
Nah, di sini maka mereka harus membatasi itu.
Tentu di sini juga tolong lebih berhati hati lewat di jalan tol.
Yang sekarang ini kan jalan tol kita kan terbuat dari rigid pavement, Pak.
Rigid pavement itu kalau dengan kecepatan tinggi.
Itu begitu banyak kemarin dari Kakor Lantas saja data 2000.
Itu selama satu tahun terjadi kecelakaan sekitar 65.
Apa itu ban meletus.
Ya, pecah ban.
Jadi ini terus di samping itu pada saat hujan.
Karena itu bisa berlumut.
Berlumut itu mengakibatkan licin.
Kalau aspal nggak bisa lumut.
Karena dari minyak.
Kalau ini tanah liat.
Maaf saya potong.
Iya, ini yang akan kita perhatikan.
Saya potong sekarang karena kita akan sekarang memantau.
Bagaimana suasana lalu lintas di salah satu titik.
Tetap bersama kami, CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Selamat malam, Anda menyaksikan CNN Indonesia Go Mudik Update pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Bersama saya Putri Ayu Ningtyas, kami akan menghadirkan info terkini mengenai arus mudik Lebaran 2019.
Ya, dan saat ini kita sudah bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Saat ini berada di Cikampek, Jawa Barat.
Seperti apa suasana malam hari ini di sana? Sudah mulai padat sepertinya, Arman ya?
Betul sekali Putri, dapat saya pantau dan juga saya informasikan saat ini bahwa
Di atau memasuki gerbang tol Cikampek Utama saat ini sudah mulai ramai dengan kendaraan atau volume kendaraan sudah mulai bertambah.
Jikalau pada hari kemarin itu volume kendaraan yang memasuki gerbang tol Cikampek Utama itu baru 28.000 unit kendaraan.
Tapi pada hari ini, tepatnya tadi sore.
Sekitar pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Informasi yang kami peroleh sudah lebih daripada 39 ribu unit kendaraan yang memasuki gerbang tol Cikampek Utama.
Dan mungkin bisa diperlihatkan di belakang saya atau di seberang sana saat ini bahwa semakin malam semakin banyak kendaraan yang memasuki gerbang tol Cikampek Utama.
Meskipun pemerintah baru menerapkan penerapan cuti bersama mulai tanggal 30 Mei 2019 besok, Putri.
Dan saat ini memang ada tiga hal baru yang harus diantisipasi oleh para pengguna jalan tol dan juga masyarakat pada musim Lebaran 2019.
Di mana kondisi yang pertama yaitu diberlakukannya tol Trans Jawa yang sudah beroperasi dimulai dari Merak sampai dengan Probolinggo Timur.

Dengan adanya penerapan rekayasa lalu lintas seperti misalnya kontraflow dan juga one way yang diatur sedemikian rupa berdasarkan situasi dan kondisi yang terjadi di lapangan seperti apa.
Dan kondisi ketiga yang harus diperhatikan atau harus diantisipasi oleh masyarakat yaitu adanya relokasi atau permindahan gerbang tol Cikarang Utama ke gerbang tol Cikampek Utama di kilometer 70 dan juga gerbang tol Kalihurip Utama di kilometer 60.
Di mana hal ini juga mempengaruhi dan juga menyebabkan perubahan sistem transaksi dan juga sekaligus dengan sistem pentarifan.
Seperti itu. Pihak Jasa Marga juga sudah mempersiapkan sejumlah strategi untuk menangani dan mengantisipasi terjadi hal-hal yang tidak diinginkan seperti misalnya kemacetan dan sebagainya.
Yaitu dengan memperhatikan sistem atau dari sisi pelayanan transaksi di gerbang-gerbang tol.
Di mana pada musim Lebaran 2019 ada beberapa gerbang tol yang patut atau menjadi pusat perhatian daripada Jasa Marga sendiri.
Yaitu gerbang tol Cikampek Utama saat ini dan juga gerbang tol Kalihurip Utama.
Ada juga gerbang tol Kalikangkung, gerbang tol Banyumanik, gerbang tol Warugunung,
Dan juga gerbang tol Kejapanan Utama.
Sementara strategi dari sisi pelayanan lalu lintas.
Seperti yang sudah saya informasikan tadi bahwa Jasa Marga dan juga Korlantas sendiri sudah mempersiapkan sisi pelayanan dan sisi lalu lintas.
Dengan menerapkan mekanisme kontraflow dan juga one way.
Di mana besok hari kontraflow akan diberlakukan mulai jam 6 pagi sampai dengan jam 9 malam.
Sesuai dengan situasi dan kondisi yang terjadi di lapangan, dimulai dari kilometer 29 yaitu di Cikarang sampai dengan kilometer 61 tol Jakarta Cikampek.
Dan akan dilanjutkan dengan pemberlakuan.
One way dimulai pada besok hari pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat sampai dengan pukul 21.00 waktu Indonesia Barat.
Dimulai pada kilometer 69 tol Jakarta Cikampek sampai dengan kilometer 263 Brebes Barat.
Di mana besok pagi juga diperkirakan nantinya akan ada pejabat terkait dan juga Kakor Lantas yang akan membuka pelaksanaan one way.
Di jalur tol Jakarta Cikampek yang dimulai pada kilometer 69 sampai dengan kilometer 263 Brebes Barat seperti itu.
Dan untuk membebaskan dan juga melancarkan tol di Jakarta Cikampek.
Juga Jasa Marga telah membebaskan pengerjaan proyek di sepanjang jalan tol Jakarta Cikampek yang dimulai pada 26 Mei 2019 kemarin sampai dengan 15 Juni 2019.
Dan juga ada pembatasan pengoperasian kendaraan truk dan juga kendaraan berat seperti itu.
Jasa Marga juga kembali dan tidak bosannya menghimbau dan mengingatkan kepada masyarakat.
Agar supaya mematuhi rambu-rambu lalu lintas, berkendara secara tertib.
Kemudian juga bisa memanfaatkan tempat istirahat dan juga tempat pelayanan seperti itu yang tersebar.
Di sepanjang tol Trans Jawa kurang lebih ada 66 rest area ataupun juga tempat beristirahat yang bisa dimanfaatkan seefisien mungkin.
Jadi Jasa Marga juga menghimbau kepada pengguna jalan tol dan masyarakat agar supaya benar-benar memanfaatkan waktu yang ada di rest area itu semaksimal dan seefisien mungkin.
Jangan pula memanfaatkan rest area terlalu lama mengingat masih ada kebutuhan dan juga kepentingan masyarakat lain.
Yang harus anti dan bergantian memanfaatkan fasilitas yang ada di rest area untuk mengisi bahan bakar, untuk beristirahat ataupun juga untuk makan.
Dan yang paling penting juga jangan lupa mempersiapkan saldo uang elektronik ataupun juga e-tol supaya tidak terjadi penumpukan pada saat ingin top up atau mengisi ulang saldo di beberapa gerbang tol, Putri.
Baik, terima kasih Arman Helmi saat ini berada di Gerbang Tol Cikampek, Jawa Barat. Terima kasih.
Demikian informasi di Gomudik malam hari ini. Ya, itu dia tadi situasi terkini sudah melonjak 66%, dahsyat semangatnya luar biasa. Pak Budi, terakhir dari Anda nih Pak Budi. Jadi imbauan mungkin, imbauan.
Kemacetan, ya sabar saja gitu kan. Kemudian memang saya menyampaikan tipnya begini, sebelum melakukan perjalanan, manage-lah perjalanan kita dengan baik. Orang mau pulang itu kan pasti suasana kebatinnya kan enak ya. Jadi pertama siapkan kendaraan.
Mau menggunakan jalan tol adalah e-money-nya, jangan saldonya ngepas sekali gitu. Karena suatu saat bisa terjadi kita mau keluar di sini ternyata ada kemacetan, kita akan keluar yang lain, takutnya saldonya kurang. Itu nanti pasti akan terjadi hambatan, kita akan top up lagi, diskusi lagi dan sebagainya. Kasihan yang mungkin ngantri. Pak Damaningtyas, masukan untuk mereka yang akan bertugas mengawal. Wah, kalau itu berat itu kan. Saya kira teman-teman ini tidak mengenal libur. Jadi justru
Kalau saya itu menghimbau kepada masyarakat di sekitar pusat-pusat itu, pedulilah dengan.
Petugas yang mengawal. Gitu. Artinya apa? Selama ini kan mungkin mereka bertugas dua, ya tidak dua.
Jam, tapi bergiliran. Tapi saya jarang sekali melihat masyarakat di sekitar itu care terhadap.
Mereka. Katakanlah memberikan makanan, memberikan minuman, sehingga mereka ini merasa apa kalau orang.
Jawa bilang diwongke, diurangkan gitu, sehingga mereka lebih ringan bebannya. Tapi yang paling
Berat saya kira adalah petugas yang nanti akan mengamankan jalur arteri. Karena saya katakan.
Tadi itu nanti akan berpapasan dengan sepeda motor dengan bis.
Dan itu pasti mereka memerlukan tingkat kesiapan yang tinggi. Bukan hanya aparat kepolisian, tetapi juga.
Kesehatan itu saya kira harus sigap karena kalau enggak nanti korban bisa lama tertolong. Oke, baik.
Baik, terima kasih Bapak-bapak. Saya yakin Bapak-bapak di sini juga nggak libur. Pak Bambang juga akan.
Melakukan pengawasan langsung ya. DPR melakukan pengawasan langsung ya untuk mudik ya. Untuk.
Mudik kami standby, hanya saja permasalahan yang terutama jalur-jalur lintas.
Bidang. Yang dengan kereta api itu mungkin perlu ditambah penjagaannya. Penjagaannya ditambah.
Tapi juga diberikan informasi-informasi pada jam-jam berapa saja kereta api itu lewat dengan ini.
Ya karena kan pada saat itulah terjadi kepadatan-kepadatan. Nah, ini mungkin terus permasalahan SAR.
Tadi Pak SAR ini juga harus siap, di samping yang paling utama adalah dari Pak Dirjen.
Kebetulan LRJR Pak ya, LRJR serta Polantas tentu yang bertanggung jawab langsung. Ini harus.
Siap di jalur-jalur padat tadi untuk informasi-informasinya. Baik, baik. Kita harapkan mudik.
Tahun ini berjalan baik, Bapak-bapak, lancar, menyenangkan ya, terutama untuk para pemudik. Terima kasih.
Oh ya, satu lagi. Apa itu, Pak? Sedikit. Iya. Tadi disampaikan sama Pak Dirjen bahwa angkutan
Barang yang bisa mengakibatkan inflasi tinggi terutama, ya toh. Ini mungkin perlu terutama yang untuk.
Luar Jawa itu jangan diberlakukan untuk diberhentikan. Karena supaya apa? Permasalahan.
Ekonomi ini tetap menggeliat ya, yang kita harapkan karena pembangunan banyak dilakukan.
Di luar Jawa.
Yang di sini akan terjadi hambatan mungkin lebih kurang kalau misalnya mereka diberi libur sekitar.
Hari, mungkin berapa? 8, 10 hari kan? 30 sampai tanggal 9. Kira-kira 10 hari. Maka mereka pasti.
Liburnya akan lebih panjang lagi, bisa 15 hari lah. Stagnan ekonomi ini padahal kondisi ekonomi.
Kita lagi buruk-buruknya ya toh, lagi turun pertumbuhan ekonomi, ini yang perlu diperhatikan. Baik.
Mungkin informasi itu dari Pak Dirjen. Iya, dan itu mungkin nanti perlu disosialisasikan lagi.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News dan CNN Indonesia.
Prime News akan segera kembali dengan informasi lain. Tetap bersama kami.